Bank Indonesia mencatat devisa hasil ekspor atau DHE yang dikonversi ke rupiah hanya berkisar 15 hingga 25% dari jumlah DHE yang kembali ke Indonesia.
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Aditya Swara mengatakan jumlah DHE yang kembali ke Indonesia baru 90% dari total.
Dalam aturannya, eksportir memang tak diberi kewajiban untuk mengkonversi DHE ke rupiah.
Sejauh ini BI belum berencana mengubah aturan yang tidak mewajibkan eksportir mengkonversi DHE ke rupiah.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani meminta eksportir untuk mengkonversi DHE ke rupiah demi meredam pelemahan nilai tukar rupiah.
Namun BI tak mempermasalahkan jika eksportir tak mengkonversi 100% raihan DHE-nya menjadi rupiah karena Indonesia juga membutuhkan valuta asing untuk kebutuhan.

Sementara itu bank-bank nasional lainnya tidak serta-merta menaikkan suku bunga deposito.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mengimbau eksportir untuk membawa pulang DHE yang selama ini terparkir di luar negeri ke Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk memupuk cadangan devisa agar bank sentral lebih leluasa dalam menjaga stabilitas nilai tukar rupiah di tengah gejolak eksternal.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan.
Devisa hasil ekspor yang ditempatkan di luar negeri ini diharapkan bisa digunakan kembali untuk ekspansi usaha dan meningkatkan kapasitas ekonomi.